Seorang pimpinan panti asuhan di Gorontalo melakukan pelecehan seksual terhadap 6 anak di panti yang dipimpinnya.
Tiga anak berhasil melarikan diri dan melaporkan kejahatannya pada pihak kepolisian.
IS, 50 tahun, menjerat korbannya dengan iming-iming uang jajan.
Kasus ini terbongkar setelah tiga orang korban melarikan diri dan melapor kepada keluarga mereka.
Enam anak yang menjadi korban berusia 15 sampai 16 tahun dan sudah divisum.
Polisi pun menetapkan IS sebagai tersangka.
Kepada polisi, tersangka mengaku melakukan perbuatan itu sejak 2000.
Tersangka ternyata pernah dipenjara akibat kasus yang sama sekitar 15 tahun lalu.
Menurut Kepala Dinas Sosial Provinsi Gorontalo, selain panti asuhan,
Tempat ini juga merupakan rumah singgah dan rehabilitasi anak-anak korban kekerasan.
Saat ini ada total 73 anak yang menghuni panti.
Berdasarkan keterangan dari penyidik, itu sampai di Situbui.
Dalam artian begini, modusnya tersangka IS ya, itu memanggil kemudian membujuk.
Jadi modusnya dengan bujuk rayu.
Jadi karena mereka ini anak yang dititipkan di panti asuhan tersebut.
Baik anak yang juga anak yang berhadapan dengan hukum.
Jadi mereka diberikan tambahan.
Pada kepentingan anak yang ada di dalam, sepanjang anak-anak itu tidak tertekan, sepanjang mereka juga masih menjalankan fungsinya sebagaimana biasa, masih sekolah, masih beribadah, sholat, dan sebagainya, dan tidak merasa terganggu, maka kami mengharapkan panti ini tetap jalan sebagaimana biasa. Dan itu yang kami harapkan, dan sudah berkoordinasi juga dengan pemerintah setempat.